Terima kasih atas kehormatan yang besar diberikan kepada saya.
Untuk hadir di acara Halal Bihalal PBNU.
Dan juga tidak hanya undangan, tapi undangan yang diakui sebagai keluarga daripada Nahdlatul Ulama.
Memang saya merasa dekat dengan NU dari sejak muda.
Karena orang kalau bertanya kenapa seorang prajurit atau seorang tentara itu dekat sama kiai.
Sebenarnya itu sangat-sangat sederhana.
Karena seorang prajurit itu dari muda.
Sering dikirim ke daerah.
Jadi kalau orang menghadapi maut itu yang dicari kiai.
Jadi tidak usah aneh kenapa saya merasa dekat sama NU.
Kebetulan ya di sekitar waktu saya bertugas di Jawa Barat.
Memang kiai-kiainya banyak yang NU.
Dan ini saya kira berlaku ya Pak Panglima dan Pak Kapolri.
Makanya tidak aneh kalau polisi dan tentara itu selalu yang dicari kiai.
Yang Kristen pasti yang dicari pendeta dan pastor.
Karena kita tidak tahu, mungkin ini saat-saat terakhir kita di dunia ini.
tapi yang tidak begitu bagus begitu kita pulang tugasnya itu tidak ada yang bisa dikirim ke jawa barat
Nggak begitu bagus, begitu kita pulang tugas selamat. Nah.
Kadang-kadang yang dikunjungi bukan.
Kalau menghadapi saat kritis yang dicari NU.
Jadi saya masih utang.
Saya masih utang tidak datang ke beberapa pesantren-pesantren penting yang kemarin banyak merestui perjuangan kami.
Saudara-saudara sekalian, terima kasih.
Dan dalam suasana halal bihalal, saya pun atas nama pribadi.
Atas mungkin kekurangan-kekurangan kami, kesalahan-kesalahan kami, salah tutur.
Dalam berkata, bertindak dalam saat-saat yang lalu.
Kami mohon maaf dan kami sangat-sangat berterima kasih.

Tadi pernyataan komitmen bahwa NU.
Keluarga besar NU akan mengawal dan mendukung.